Ya.
Kericuhan terjadi saat MS.
Tersangka kasus dugaan korupsi pengadaan sapi APBD Asahan tahun 2019.
Digelandang ke mobil untuk dibawa dan dititipkan sementara.
Di rumah tahanan Mapolres Asahan.
Oleh petugas Kejaksaan Negeri Asahan, Sumatera Utara.
Kamu.
Kalian menerima setoran tiap bulan dari Pemkab.
Kericuhan dipicu lantaran kerabat dan keluarga tersangka tidak terima.
Dan menolak tindakan penahanan yang dilakukan jaksa terhadap pria berusia 38 tahun.
Warga Desa Pasiran Asahan itu.
Tidak hanya melontarkan hujatan terhadap tindakan penahanan yang dilakukan pihak kejaksaan.
Masa yang emosi juga berusaha menghadang mobil tahanan.
Beruntung petugas yang datang dapat meredakan emosi massa.
Sehingga upaya petugas kejaksaan untuk membawa tersangka.
Mapolres Asahan dapat dilakukan.
Dan kami yakin yang kami kenal si Sahlan itu orang baik dan dia bukan maling.
Maling lembu, dia bukan.
Jadi kami datang ke kejaksaan ini hanya rasa simpati dan.
Diketahui, penetapan MS sebagai tersangka dalam kasus proyek sebesar 967 juta rupiah lebih itu.
Oleh pihak Kejaksaan Negeri Asahan.
Dengan alasan pengerjaannya tidak sesuai kontrak.
Sehingga menimbulkan kerugian pada negara sebesar Rp615 juta.
Itu dalam pengadaan itu tidak sesuai dengan yang dikehendaki dalam kontrak.
Ada beberapa syarat sapi yang harus diserahkan kepada penerima.
Karena tidak sesuai menimbulkan kerugian negara.
Dalam kasus itu,
Selain menahan tersangka MS,
Kejaksaan Negeri Asahan juga menetapkan pejabat pembuat komitmen proyek sebagai tersangka.
Syahriful Gandhi, Asahan, Sumatera Utara.